Meningkatnya penjualan set-top box setelah switch off siaran TV analog diakui pedagang.
Di Pusat Perdagangan Elektronik Glodok Taman Sari, Jakarta Barat. Ditemui Kamis sore, salah
Biasanya yang terjual hanya satu atau dua STB, kini lebih dari 60 unit dalam sehari.
Sementara itu, warga tidak mampu bisa mendapat set top box secara gratis yang.
Dibagikan Kementerian Komunikasi dan Informatika serta TV swasta.
Dari 6,7 juta unit, Kominfo menyebut 1 juta unit STB gratis sudah didistribusikan ke rumah tangga.
Miskin di Jabodetabek. Khusus di Provinsi DKI Jakarta, posko distribusi STB gratis dibuka di
Hotel Akmani, Jakarta Pusat. Namun sebelum mendatangi posko, warga perlu memastikan
Terlebih dahulu apakah terdaftar sebagai penerima bantuan STB gratis, yakni warga kategori rumah tangga.
Miskin ekstrim. Mudah sih sebenarnya, nggak terlalu berbelit, yang penting persyaratan komplit.
Gitu. Apa yang di sini kan katanya menerima bantuan ya melalui KKS atau apa pun yang ada, dia terdaftar.
Dalam link bantuan pemerintah itu aja. Untuk menikmati siaran televisi digital, warga yang
Masih menggunakan perangkat TV sinyal analog harus menambah perangkat set top box. Dibanding analog,
Gambar dan suara TV digital lebih bersih serta jernih. Kalau waktu analog kan gambarnya banyak ininya semut. Kalau sekarang udah cedang semua.
Antena yang lama nggak ngenain. Soalnya kan dia di sini pasangnya. Iya, ini pakai antena luar. Diketahui per
November 2022 pukul 12 malam, siaran TV analog yang sudah dinikmati masyarakat selama lebih dari 6
Tahun dimatikan.
Dan dialihkan ke siaran TV digital. Tim Liputan CNN Indonesia.